Dan kita ke informasi selanjutnya, PT Transjakarta mengklaim dalam satu hari
Koridor 13 dengan rute Tendean Ciledug mampu mengangkut 15.000 penumpang setiap harinya.
Meski mengalami lonjakan penumpang sejak dioperasikan Agustus 2017 lalu,
Sejumlah halte di koridor ini ternyata masih memiliki banyak kekurangan.
Tingginya tangga menuju halte Tirtayasa dan Majestic di koridor 13 ini.
Menjadi perhatian serius pengguna bus Transjakarta.
Bayangan menaiki 117 anak tangga membuat penumpang lebih memilih alternatif kendaraan lain.
Tampaknya rencana pengadaan lift untuk memudahkan menjangkau halte ini tinggal harapan.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek menyarankan penumpang bisa mencari solusi lain.
Orang nggak perlu turun naik turun tangga itu, dia pindah ke rute yang lain. Nah, pindah yang lain.
Kalau turun silakan kalau mau.
Tapi bukan itu solusinya.
Solusinya adalah mereka pindah ke rute yang lain gitu loh.
Mereka ketemu di sana, pindah ke rute yang lain.
Sejak dioperasikan Agustus 2017, bus Transjakarta Koridor 13 hanya beroperasi hingga pukul 7 malam saja.
Berbeda dengan rute-rute strategis lain.
Meski banyak yang puas dengan pelayanan di koridor 13 ini.
Penumpang berharap adanya penambahan waktu beroperasi dan fasilitas tambahan di halte.
Lalu untuk sudah on time untuk datang ke haltenya, nggak terlalu lama menunggu.
Tapi kalau menurut saya kalau bisa ditingkatkan lagi mungkin untuk fasilitas toilet di setiap halte itu masih kurang sih, itu aja.
Koridor 13 ini dia cuma sampai jam
Jam 10 kayak gitu. Jadi nggak 24 jam.
Sementara banyak masyarakat kita yang butuh transportasi publik yang 24 jam kayak gitu.
Akhir Februari 2018.
PT Transjakarta mengklaim jumlah penumpang koridor 13 tembus 15.000 orang per hari.
Angka ini diharapkan terus bertambah.
Walaupun masih banyak pekerjaan yang harus diselesaikan.
Termasuk pengadaan penerangan di koridor ini yang masih minim.
Karena kan Core 13 ini malam belum dibuka.
Kalau udah lampunya sudah ada, udah safety, dibuka sampai jam 9 malam, 10 malam itu pasti lewat dari situ.
Belum lagi ada beberapa rute-rute baru yang kita.
Siapkan terus.
Di akhir Februari pula, PT Transjakarta membuka dua halte baru di Koridor 13.
Dengan beroperasinya dua halte ini, jumlah halte yang beroperasi sejumlah 11 buah.
Dari total 12 halte yang rencananya ada di koridor.
13. Tahun 2017, Transjakarta berhasil mengangkut 145 juta penumpang, naik 17,26% dibandingkan tahun 2016.
Yang hanya 123 juta penumpang saja.
Ini berbanding lurus dengan semakin berbaiknya fasilitas dan juga pelayanan PT Transjakarta kepada para penumpangnya.
Mulai dari bertambahnya armada, dibukanya rute dan juga halte baru, serta adanya rute lintas yang menghindari rute Transjakarta.
Terhadap sejumlah titik ataupun simpul kemacetan yang ada di ibu kota.
Untuk koridor 13 sendiri, diharapkan PT Transjakarta bisa lebih menambah kepastian ataupun memantapkan timetable perjalanan penumpang.
Dan juga penerangan di sepanjang jalur koridor 13 ini.
Yang sekarang masih sangat minim.